Kuasa hukum istri Irjen Ferdy Sambo, Arman Hanis, menyatakan secara psikologis Putri Candrawathi masih terguncang dan hingga kini masih dalam penanganan psikolog klinis yang ditunjuk oleh Polda Metro Jaya.
Selain itu, Arman juga memastikan tidak ada luka atau memar di tubuh istri Ferdy Sambo.
Hal itu diungkapkan Arman dalam konferensi pers yang digelar tim kuasa hukum Ferdy Sambo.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
Dan masyarakat tentunya.
Menginginkan bahwa proses penyidikan yang kita lakukan juga betul-betul transparan.
Beberapa waktu yang lalu kita sudah melaksanakan penonaktifan, kemudian juga kita membuka ruang untuk melaksanakan otopsi ulang.
Dan kemarin telah dilaksanakan penetapan tersangka.
Dan saya kira nanti secara khusus Pak Kabareskrim.
Namun malam ini saya akan menjelaskan beberapa informasi yang kita dapat dari pemeriksaan tim Irsus.
Karena ini juga menjadi penting bagi masyarakat yang beberapa waktu lalu mungkin menanyakan.
Masalah terkait dengan CCTV rusak.
Yang tentunya ini juga menjadi hal-hal yang harus kita jelaskan.
Jadi tim Irsus yang dipimpin oleh Irwasum.
Telah memeriksa sampai saat ini 25 personel dan proses masih terus berjalan.
Di mana 25.
Lima personil ini kita periksa terkait dengan ketidakprofesionalan dalam penanganan TKP.
Dan juga beberapa hal yang kita anggap bahwa itu membuat proses olah TKP dan juga hambatan-hambatan dalam hal.
Penanganan TKP dan penyidikan yang tentunya kita ingin bahwa semuanya bisa berjalan dengan baik.
Kita telah memeriksa tiga personil Pati Bintang 3.
Bintara dan Tamtama 5 personil.
Dan juga ada beberapa personel dari Polda dan juga Baris.
Tentunya kita ingin semua proses bisa berjalan dengan baik.
Oleh karena itu,
Terhadap 25 personil yang saat ini telah dilakukan pemeriksaan.
Kita akan menjalankan proses pemeriksaan terkait dengan pelanggaran kode etik.
Ditemukan adanya proses pidana.
Kita juga akan memproses pidana yang dimaksud.
Dan malam hari ini.
Saya akan keluarkan TR khusus.
Dan tentunya harapan saya.
Proses penanganan.
Tindak pidana terkait dengan meninggalnya Brigadir Joshua ke depan akan berjalan.
Keras dan kemudian menjelaskan.
Pak Kabareskrim bisa menjelaskan.
Terkait dengan proses.
Saat ini dilakukan.
Terima kasih Bapak Kapolri yang terhormat Bapak Kapolri, Bapak Wakapolri dan para pejabat yang hadir pada kesempatan rilis.
Yang saya hormati rekan-rekan media, atas izin Bapak Kapolri, saya akan menyampaikan proses penyidikan yang dilakukan oleh jajaran Bareskrim Polri terhadap LP yang dilaporkan oleh keluarga Joshua dan LP limpahan dari Polda Metro Jaya yang berisi laporan dari Ibu Putri yang pelecehan.
Kemudian yang kedua, laporan tentang ancaman pembunuhan yang dilaporkan Bharada E.
Seperti yang rekan-rekan ketahui bahwa hasil penyidikan yang dilakukan, jajaran Bareskrim sudah memeriksa sampai dengan hari ini 43 saksi.
Satu orang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Rekan-rekan sudah mengetahui bahwa sangkaan pasal yang diterapkan adalah 338 Yundo 55 Yundo 56.
Artinya bahwa kenapa tidak diterapkan 345?
Karena ini masih rangkaian proses pendalaman dari.
Temuan-temuan selama pemeriksaan oleh tim khusus yang dilakukan, sehingga tadi sudah disampaikan oleh Bapak Kapolri bahwa 25 personel dari Propam, kemudian dari Bareskrim, ada yang dari Polres dan Polda Metro Jaya sudah menjalani proses pemeriksaan oleh tim Irsus dan sebagian akan ditempatkan di tempat khusus.
Dan nantinya apabila ada proses.
Ditemukan pelanggaran pidana.
Daripada perbuatan-perbuatan yang dilakukan.
Baik itu menghalangi proses penyidikan.
Menghilangkan barang bukti.
Menyembunyikan barang bukti.
Sehingga menghambat proses penyidikan.
Nantinya akan setelah menjalani proses pemeriksaan kode etik.
Rekomendasi daripada Bapak Irwasum nanti akan kita jadikan dasar.
Apakah perlu kita lakukan peningkatan status mereka?
Daripada para pelaku yang tadi ada pasal 55, 56 adalah ada yang melakukan, turut serta melakukan.
Menyuruh melakukan perbuatan pidana atau karena kuasanya dia memberikan perintah untuk terjadinya sesuatu kejahatan, termasuk.
Memberi kesempatan dan memberi bantuan sehingga kejahatan itu bisa terjadi.
Ini akan menjadi landasan kita di dalam melakukan proses penyidikan yang kita lakukan, termasuk.
Kami dari tim sus, karena di samping sebagai Kabareskrim saya juga masuk bagian daripada tim sus.
Juga mendapatkan surat dari penyidik untuk melakukan evaluasi terhadap penanganan.
Laporan polisi limpahan dari Polres ke Polda Metro.
Yang nantinya akan dilakukan evaluasi oleh tim sus secara bersama-sama untuk mengkaji.
Apakah tahapan-tahapan proses yang mereka lakukan sudah sesuai dengan ketentuan atau tidak.
Hal ini adalah.
Untuk melaksanakan perintah Bapak Kapolri untuk membuat terang perkara ini seterang-terangnya.
Sehingga siapa pun yang turut serta atau menyuruh melakukan itu akan terbuka.
Memang kendala daripada upaya pembuktian adalah adanya barang bukti yang rusak atau dihilangkan.
Ini membuat waktu, membutuhkan waktu kita untuk melakukan penuntasan masalah ini.
terima kasih bapak kapolri
Yang jelas bahwa penanganan penyidikan sudah mulai.
Penetapan tersangka juga sudah dilakukan oleh tim sus.
Dan itu tidak berhenti sampai di situ.
Dan terus akan dikembangkan.
Sehingga semuanya kemudian menjadi jelas.
Terkait dengan siapa pun.
Siapa pun yang terlibat di dalam proses tindak pidana tersebut.
Tentunya kita akan tindak tegas.
Mungkin itu yang bisa saya
Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Ya, baru saja kita dengar statement dari Kepala Kepolisian Republik Indonesia, Jenderal Listyo Sigit Prabowo mengenai penyidikan kasus penembakan Brigadir Yosua.
Dan tadi Kapolri menyebut telah memeriksa 25 personel Polri.
Yakni di antaranya ada 3 panglima tinggi.
Kemudian ada 5 komisaris besar.
Dan 3 komisaris polisi sisanya.
Pangkat di bawahnya.
Kemudian juga Kapolri.
Mengungkapkan akan segera menerbitkan telegram khusus untuk melakukan mutasi mempermudah proses penyidikan kasus ini.